Karena beliau selalu tegar untuk menghadapi segala macam persoalan. Kalau memang benar begitu, berarti hanya ada satu kunci jawaban. Apa? Tidak mungkin.
Mungkin dari tangan langsung.
Ke leher. Bu, makan dulu, Bu. Sumi, makan dulu, Bu Sumi.
Aku sama sekali tidak menyangka.
Bahwa kamu masih terus menekuni kemampuan Kak Ipo itu.
Bahkan sampai jadi paranormal segala.
Maksud kamu tentang paranormal?
Itu semua atas dorongan keluarga suami saya, Ndra.
Terutama ayah mertua saya.
Karena beliau adalah seorang paranormal.
Dan penasehat spiritual di keraton.
Pasti dia seorang guru ilmu gaib.
Dan berkat dialah.
Kamu bisa terus mengembangkan kemampuan gaibmu itu.
Sampai bisa menyembuhkan.
Macam jenis penyakit.
Termasuk akibat disantet misalnya.
Memang betul, Ndra.
Sebagian karena beliau.
Tapi ayah mertua saya juga bilang.
Sebagian lagi karena bawaan lahir saya.
Bukankah saya pernah cerita?
Kalau saya lahir dari seorang ibu yang sedang mati suri.
Ya, kamu memang pernah cerita dulu.
Dan sampai sekarang saya juga belum pernah lupa tuh.
Kasusnya sama sama Santi.
Dulu ibumu dibawa ke rumah sakit dalam keadaan koma.
Cuma yang membedakan di sini.
Ibumu dibawa dalam keadaan hamil tua.
Dan pada saat itu.
Ayah saya diberi dua pilihan yang sangat berat.
Memilih saya atau memilih ibu.
Sampai akhirnya beliau berdoa.
Doa.

Petunjuk agar diberikan yang terbaik.
Keputusan yang sangat sulit tentunya.
Tapi apa pun yang diputuskan oleh ayahmu.
Itu yang terbaik.
Pembawaan lahir dan Rahmat.
Tidak kuasa ditolak atau dihindari oleh siapa pun juga.
Dan dia sudah pernah kehilangan saudara kembarnya tempo hari.
Beristirahatlah dengan damai.
Untuk mengakhiri kutukan itu sekarang juga.
Ini teman saya Nadia.
Ada apa sih?
Enggak, rumah yang cukup menyenangkan.
Ada apa sih?
Apa yang kamu lihat, Nadia?
Apa yang sebenarnya kamu lihat, Nadia?
Den, mau minum sini atau di ruang tamu, Den?
Terima kasih ya, Mak.
Apa pernah Pak Rahmat mencoba bunuh diri?
Dia memotong urat nadinya dengan silet.
Rupanya kamu telah melihat sesuatu ya?
Indra, pernah apa tidak?
Selain taat beribadah,
Pak Rahmat itu merupakan laki-laki yang aku kagumi.
Karena beliau selalu tegar untuk menghadapi segala macam persoalan.
Kalau memang benar begitu.
Berarti hanya ada satu kunci jawaban.
Tidak mungkin dari tangan langsung ke leher.
Bu, makan dulu, Bu.
Sumi, makan dulu Bu Sumi.
Sabar, Bu Sumi. Sabar. Abah datang.
Akhirnya.
Datang.
sabar bu sumi sabar
akhirnya abah datang
terima kasih tuhan
Ini yang aneh, Ndra.
Darah berceceran di mana-mana.
Pak Rahmat terkapar mati.
Dan putrinya terluka parah.
Tapi masih sempat-sempatnya Bu Sumi mencuci pakaian ya.
Tapi mengenai yang satu ini.
Agaknya pandanganmu keliru, Nadia.
Ketika polisi penyidik tiba.
Dan melakukan pemeriksaan.
Memang diketemukan kondisi.
Mesin cuci ini dalam keadaan hangat.
Pertanda baru saja dipakai.
Mereka menemukan pakaian-pakaian basah di sini.
Dan belum sempat dikeringkan.
Hanya menduga-duga Anda. Terus?
Ya, menurut pengakuan Bu Sumi pada polisi,
Santi yang melakukannya.
Persisnya sebelum dia meninggalkan ruang makan.
Kenapa harus Santi?
Kan ada Mang Adang atau istrinya.
Loh, aku kan sudah cerita.
Baru semalam dia pulang sini.
Ya, setelah mengobrol sekian lama dengan Pak Rahmat,
Dan Santi juga nggak muncul-muncul.
Akhirnya Bu Sumi mengambil inisiatif untuk mematikan mesin cuci.
Kemudian suaminya minta dituangi teh.
Sambil dia menggaruk-garuk lehernya.
Kemudian kamu tahu yang terjadi, kan?
Dan apakah calon ibu mertuamu juga cerita?
Siapa yang memasukkan cairan pemutih ke dalam cucian?
Ya, memang tidak ada tanya jawab soal itu.
Sebenarnya apa yang ada di pikiranmu, Nadia?
Ndra, cairan pemutih itu hal yang wajar.
Tapi kalau menuangkan sebotol penuh, itu menjadi tidak wajar.
Indra, saya jadi penasaran dengan cucian itu.